Pemeriksaan cepat antigen di kilometer 34 B ruas tol Jakarta Cikampek arah Jakarta masih dilakukan petugas gabungan Polda Metro Jaya.
Data 18 Mei hingga pukul 8 pagi sudah hampir 200 orang yang dites dan ditemukan dua di antaranya reaktif.
Orang tersebut dites dari total 154 kendaraan yang melewati ruas tol ini.
Bagi yang hasilnya reaktif akan dibawa langsung ke Wisma Atlet Kemayoran untuk penanganan lebih lanjut.